Partai Amanat Nasional menggelar rapat kerja nasional pada 9 Agustus 2018.
Atau sehari jelang penutupan pendaftaran bakal calon presiden dan calon wakil presiden 2019.
Dalam pidato pembuka, Ketua Umum Partai Amanat Nasional Zulkifli Hasan menyatakan
Bahwa selama 3 hari sebelum PAN menggelar Rakernas,
Dewan Pimpinan Pusat telah berbicara dengan seluruh pimpinan wilayah, kader, dan konstituen.
Mengenai arah koalisi PAN.
Mayoritas menghendaki PAN untuk mendukung Prabowo Subianto sebagai calon presiden.
Namun Rakernas tetap harus digelar untuk mendengarkan secara formal suara dari masing-masing Dewan Pimpinan Wilayah. Atau KPPN PAN Saudara Hanafi Rais, kemudian Sekretaris KPPN PAN Saudara Khofifah Yoga. Kami sudah diskusi 3 hari. Tentu sebelum-sebelumnya juga sudah panjang. DPP juga sudah diskusi panjang. Bersama-sama Pak
Apa yang disampaikan oleh wilayah-wilayah Partai Amanat Nasional, pimpinan wilayah, baik ketua, sekretaris, pimpinan daerah.
Kader-kader PAN langsung maupun tidak langsung dalam 3 hari sebelum-sebelumnya juga sudah.
Dalam 3 hari terakhir ini, mendengar dari Dewan Kehormatan.
Mendengar dari Badan Pemberdayaan Perempuan, Puan.
Mendengar dari
Kader-kader berbagai lapisan.
Mendengar dari konstituen.
Saya sampaikan di sini.
Mayoritas menghendaki Partai Amanat Nasional ini mendukung Prabowo Subianto.